Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Barat menjatuhkan vonis kepada mantan Kapolda Sumatera Barat Teddy Minahasa dalam kasus peredaran narkoba jenis sabu dengan hukuman penjara seumur hidup.
Vonis hakim lebih ringan dari tuntutan jaksa, yakni pidana mati.
Majelis Hakim menilai hal yang meringankan Teddy Minahasa adalah sudah lama mengabdi dan berprestasi di institusi kepolisian.
Apakah vonis hukuman penjara seumur hidup kepada Teddy Minahasa ini sudah adil?
Untuk membahas yang lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Guru Besar Hukum Pidana Unsoed, Profesor Hibnu Nugroho.
Selamat sore, Mbak.
Dan anggota Kompolnas Yusuf Warsim, selamat sore Pak Yusuf.
Selamat sore, Mbak Fani.
Rifana Pak di sini.
Oke, saya ke Prof Hipnu terlebih dahulu.
Prof Hipnu, majelis hakim menjatuhkan vonis seumur hidup kepada Teddy Minahasa.
Lebih rendah dari tuntutan jaksa.
Apakah vonis ini sudah tepat mengingat Teddy adalah aparat penegak hukum yang terlibat penjualan narkoba?
Dalam perspektif hukum harus kita lihat tujuan pemidana.
Itu ada tiga kemungkinan.
Satu adalah retributif, yaitu pembalasan retributif.
Kalau kita lihat sebagai bentuk pembalasan.
Pasal yang diatur dalam satu
Ini melihatkan sudah maksimal.
Minimal itu kan adanya tentuan 6 tahun.
Kemudian 20 tahun meningkat seumur hidup dan mati.
Jadi ini masih dalam suatu kaitannya secara normatif adalah yang tertinggi di dalam suatu pidana yang dijatuhkan.
Yaitu yang disebut adalah pembalasan retributif.
Kalau rehabilitatif itu bisa rehabilitasi.
Atau restitutif kaitannya dengan juga nggak mungkin.
Oleh karena itu kalau kita lihat kacamata dalam aspek hukum itu sudah cukup.
Tapi kalau kita lihat dari kacamata aspek publik, tidak, Mbak.
Dalam kasus-kasus narkotika, apalagi yang melibatkan penegak hukum.
Itu harus jauh lebih berat daripada pelaku pelaku yang lain.
Apalagi dilakukan oleh seorang polisi, jenderal yang harus memberikan contoh.
Di dalam penyelesaian suatu perkara.
Yang menariknya itu adalah menjual barang bukti di pos adjudikasi.
Pos adjudikasi itu memang rentan sekali.
Saya kira tidak hanya narkoba.
Kasus-kasus yang lain pun juga kadang-kadang pengawasan.
Sehingga inilah yang sekarang.
Ada yang kemarin kalau Mbak Rifana melihat itu perampasan aset itu dalam rangka juga menyelamatkan aset-aset tadi.
Nah, ini termasuk aset narkotika gitu loh, Mbak.
Yang harus dijual, dibiayakan untuk kepentingan negara.
Jadi perspektifnya, perspektif hukum cukup.
Tapi perspektif publik.
Saya kira tidak cukup.
Makanya tadi pengunjung menyatakan.
Jadi perspektif hukum sudah cukup ya.
Karena ini retributif ataupun pembalasan sudah maksimal begitu ya.
Tapi dari perspektif publik ini belum cukup.
Karena Teddy Minahasa adalah seorang penegak hukum yang harusnya memberikan contoh yang baik.
Bukannya malah terlibat dalam peredaran narkoba.
Harusnya memenuhi tuntutan jaksa begitu ya, Prof Hipnu ya.
Berarti vonis hukuman mati seharusnya kalau dalam perspektif publik.
Iya, Pak. Iya, betul.
Tapi kalau kita lihat dalam perspektif hukum lagi.
Pidana mati di Indonesia itu menunggu yang pidana mati banyak sekali, Mbak Rifana.
Ada 200-an loh.
Itu 200-an, belum eksekusi mati.
Nah, pertanyaannya, apakah mesti tambah mati terus?
Belum lagi kalau kita lihat nanti di dalam undang-undang KW baru itu ada putusan pemidana mati itu ada bersyarat.
sehingga kalau sampai
Sehingga kalau sampai
Baik tidak menjadi mati.
Inilah yang kita lihat ada suatu benturan antara tokoh-tokoh HAM dengan putusan-putusan yang dijatuhkan sebagai bentuk retributif pembalasan dari suatu tindak pidana.
Satu pilihan, Mbak.
Itu satu pilihan.
Saya mau ke Kompolnas, Pak Yusuf.
Bagaimana kemudian Kompolnas melihat vonis seumur hidup yang dijatuhkan majelis hakim kepada Teddy Minahasa?
Kalau dari perspektif hukum sudah memenuhi unsur retributif ataupun pembalasan.
Tapi dari perspektif publik ini harusnya lebih berat lagi.
Kalau menurut tadi yang dikatakan oleh Prof Ibnu.
Dari Kompolnas melihatnya dari perspektif mana ini?
Baik, terima kasih Mbak Rifana.
Pertama, Kompolnas tentu mengapresiasi putusan majelis hakim telah menyatakan terbukti secara sah dan meyakinkan.
Yang tentu yang kita tidak inginkan karena perkara ini kan hasil daripada penyidikan yang telah.
Dikonstruksi oleh jaksa penuntut umum dalam dakwaan maupun tuntutan.
Tentu kita tidak menginginkan dari hasil penyidikan ini kalau itu sangat sedih kita kalau putusannya tidak terbukti.
Ini dulu yang pertama.
Ini kita hormati dan apresiasi bahwa apa yang dilakukan oleh TM, tersangka, terdakwa.
Yang pada saat ini telah terpidana, terbukti secara sah dan meyakinkan bersalah itu.
Kaitannya dengan apa yang dikonstruksi dalam tuntutan jaksa penuntut umum.
Tentu Kompolnas, kami menghormati kewenangan jaksa penuntut umum.
Namun Kompolnas dalam hal ini juga bisa melihat mengapa hukuman mati yang dituntut oleh JPU.
Tentu kalau ini diletakkan dalam perspektif law is tool of social justice.
Bahwa hukum itu bisa dipahami sebagai alat keadilan sosial.
di mana persoalan narkoba ini kan negara negara negara
Soal narkoba ini kan negara.
Telah memiliki komitmen yang cukup besar untuk memberantas narkoba.
Karena narkoba itu bisa membunuh dan mematikan manusia.
Oleh karena itu, apa yang dilakukan oleh oknum anggota Polri yang itu merupakan perwira Jenderal Bintang 2.
Penegak hukum. Tentu apa yang dikonstruksi oleh jaksa penuntut umum ini.
Tepat untuk menunjukkan bahwa diharapkan majelis hakim memutuskan.
Perkara ini dengan hukuman mati dalam perspektif hukum sebagai alat keadilan sosial.
Di mana keadilan yang diberikan itu adalah keadilan kepada masyarakat.
Di mana sesungguhnya negara memiliki komitmen yang begitu besar untuk memberantas narkoba.
Oke, jadi menurut Kompolnas gimana, Pak Yusuf?
Ya tentu putusan majelis hakim yang pada saat ini tidak mengabulkan tuntutan JPU tetap kita hormati.
Karena tadi yang pertama pada prinsipnya.
Hasil daripada penyidikan yang dikonstruksi kemudian oleh JPU menjadi dakwaan dan tuntutan itu kan telah dinyatakan terbukti secara sah dan meyakinkan.
Itu yang patut kita apresiasi.
Namun karena diputuskan tidak sesuai dengan JPU, tetap kita hormati, Mbak Rifana.
Oke, Prof Ibnu, Majelis Hakim menilai alasan meringankan karena Teddy Minahasa sudah mengabdi dan berprestasi di kepolisian.
Ini pertimbangan hakim tepat.
Karena dalam kasus sebelumnya, dalam kasusnya.
Verdi Sambo, tidak ada pertimbangan ini meskipun memang masing-masing hakim punya prerogatifnya masing-masing ya, punya independensinya masing-masing.
Ya, gini Mbak Rifana, saya melihat sebagai bentuk prestasi penghargaan itu justru memperberat harusnya.
Jadi bukan yang memperingan.
Kita melihat seseorang yang punya prestasi itu harus bisa mempertanggungjawabkan.

Tidak mudah seseorang mendapat prestasi. Oleh karena itu prestasi-prestasi sebagai alasan.
jadi kalau saya melihatnya seperti itu saya merasa meringankan
Kurang tidak tepat. Justru prestasi yang dilakukan itu dipertanyakan. Kenapa orang mempunyai prestasi yang luar biasa masih terkecoh dengan sabu?
Ini adalah pertanyaan.
Oleh karena itu ke depan pemberian prestasi itu harus betul betul konsisten.
Apakah prestasi yang diberikan itu tidak kemudian melakukan suatu tindak pidana.
Kalau pengabdian saya sepakat, oke itu pengabdian.
Tapi kalau prestasi, mosok ini mendapatkan prestasi, mendapat suatu keringanan.
prestasi ini prestasi yang baik
Jadi ini tidak tepat ya?
Melakukan suatu tindakan.
Jadi sebetulnya tidak tepat ya Prof Hipnu ya kalau kemudian prestasi dijadikan sebagai bagian dari hal yang meringankan Teddy Minahasa.
Menurut Prof Hipnu begitu?
Saya kira ya kurang tepat.
Kalau pengabdian saya sepakat.
Tapi kalau prestasi justru ya harus dipertahankan sampai kapan pun.
Ini kan tergiur.
Satu kasus.
Oleh karena itu tidak mempertahankan prestasi yang dilakukan.
Ini saya kira yang harus kita pahami bersama, prestasi itu harus dibawa kekal.
Ada suatu kewibawaan, ada suatu kepastian yang sampai akhir hayat pun harus dipertahankan pemberian prestasi oleh negara.
Begitu mbak menurut saya.
Ini sebagai memberatkan menurut saya.
Oke, Prof Ibnu, lalu kenapa kalau begitu majelis hakim lebih memilih ataupun mempertimbangkan soal prestasi ini dimasukkan sebagai hal yang meringankan?
Apakah ini sudah pernah terjadi presiden sebelumnya di persidangan-persidangan ataupun vonis majelis hakim dalam kasus-kasus sebelumnya, Prof Ibnu?
Kalau saya lihat kok tidak ada ya.
Kalau prestasi-prestasi yang terkaitan dengan bersifat kealpaan, Mbak Rifana, itu mungkin kealpaan karena tugas-tugas khusus yang menyebabkan dia melakukan sesuatu keadaan terpaksa.
Tapi kalau keadaan ini bukan terpaksa, menyalahgunakan, menjual barang bukti.
Saya kira bukan suatu hal yang bersifat positif.
Kita harus bedakan prestasi yang diberikan karena suatu keterpaksaan melakukan kejahatan.
Contoh misalkan tokoh-tokoh tertentu karena prestasinya bagus.
Hendak melakukan kejahatan itu karena suatu kondisional sebagai alasan pembenar atau alasan pemaaf.
Ini kan tidak ada alasan pemaaf benar.
Sehingga harus dibedakan antara pengabdian dan prestasi.
Begitu, Mbak Rifana.
Oke, saya mau ke Pak Yusuf.
Pak Yusuf, kalau tadi menurut Prof Hipnu prestasi tidak bisa dijadikan alasan pembenar.
Tidak bisa dijadikan sebagai hal yang meringankan oleh majelis hakim terhadap Teddy Minahasa.
Nah, tadi setelah selesai sidang.
Kita lihat bahwa Teddy Minahasa tampak tersenyum, kemudian mengepalkan tangan.
Apakah kemudian ini vonis yang diberikan oleh majelis hakim memang tidak memberikan efek jera ya?
Sebagaimana yang saya kemukakan di awal tadi, Mbak Rifana,
Kita tetap menghormati putusan hakim tersebut yang itu tidak mengabulkan tuntutan hukuman mati dari JPU.
Nah, dalam hal ini.
Barangkali majelis hakim tidak kita menyebut mempertimbangkan prestasi.
Barangkali kami juga bisa melihat dari sisi yang lain.
Hakim mempertimbangkan sisi baik.
Sisi baik dari TM ini sebagai anggota Polri sebelumnya masih ada.
Sehingga yang hakim mempertimbangkan bahwa diberikan harapan hidup yang bersangkutan untuk taubat, insaf, dan memperbaiki dirinya.
Dengan bekal sisi baiknya itu tadi gitu.
Tentu dalam hal ini kami sekali lagi berharap tentu konstruksi jaksa penuntut umum dalam kacamata.
Dalam perspektif hukum sebagai alat keadilan sosial itu, harapan besarnya tentu itu dikabulkan.
Karena negara cukup besar berkomitmen memberantas narkoba yang itu bisa membunuh dan bahkan itu telah banyak korbannya.
Tentu ini pembalasannya tentu adil apabila yang bersangkutan yang dimaksud jpu.
Namun sekali lagi, putusan majelis hakim ini tetap harus kita hormati dan kita tunggu apakah jaksa penuntut umum akan melakukan banding atau tidak.
Hanya kebahagiaan barangkali bisa dilihat dari senyumnya karena terbebas dari hukuman mati.
Artinya yang bersangkutan masih harapan hidup.
Kami hanya bersaran kepada TM.
Sisi baik yang dipertimbangkan oleh majelis hakim yang barangkali itu menafikan pertimbangan hukum dan etika yang lebih besar lagi.
Tentu itu harus disyukuri bahwa yang bersangkutan masih diberikan harapan hidup.
Sehingga pada detik itu tadi ketika diputus seumur hidup, semestinya, sepatutnya yang bersangkutan mensyukuri bahwa detik itu juga yang bersangkutan memiliki kesempatan untuk berbaiki diri.
Itu harapan kita, karena ini telah mencoreng reputasi dan kredibilitas institusi.

Oke, tadi ekspresinya ya Prof Ibnu ya, kalau kita lihat selesai sidang ini.
Teddy Minahasa tersenyum, mengepalkan tangan, kemudian berbicara dengan kuasa hukumnya dan akhirnya keputusannya mengajukan banding atas vonis seumur hidup.
Anda melihat tidak ada penyesalan di sini, Prof Ibnu?
Ya, gitu Mbak Rifana. Jadi ada korelasi semenjak persidangan Pak TM ini tidak menimbulkan rasa bersalah, rasa penyesalan.
Yang kemudian juga dikonstruksikan dalam tuntutannya juga demikian juga.
Sehingga selaras juga ketika suatu putusan di akhir nggak ada rasa penyesalan.
Malah happy happy senyum. Ini yang saya
Kira kurang memberikan suatu contoh di dalam suatu proses penyelesaian.
Suatu pidana seolah-olah.
Ini suatu kayak main-main gitu loh. Harusnya kan rasa menyesal.
seolah olah ini seperti main main
rasa ya malu dan sebagainya.
Ini saya kira ada dua dimensi.
Dimensi hakim juga kelihatannya seperti kurang menghargai.

Peradilan juga seolah olah peradilan itu ada sesuatu yang nanti mungkin bisa menyelamatkan.
Karena rasa PD-nya itu terlalu tinggi bahwa dia tidak bersalah.
Sampai dia senyum, sampai dia mungkin.
Mungkin teman-teman dari pakar ekspresi bisa melihat ini seperti kok gimana.
Nggak ada seperti kasus kasus yang lain.
Itu saya kira menjadikan suatu catatan tersendiri dalam suatu penyelesaian perkara pidana gitu, Mbak. Oke.
Prof, ini kan Pak Teddy Minahasa mengajukan banding ya.
Atas vonis yang dijatuhkan oleh majelis hakim.
Apakah bisa lebih berat di pengadilan tinggi atau justru bisa lebih ringan lagi?
Sampai ke 20 tahun penjara.
Ya, kalau kita lihat pemerintah Indonesia itu masih berkomitmen dalam rangka pemberantasan narkotika.
Harusnya lebih berat.
Kita dipertontonkan kejahatan-kejahatan narkotika.
Hampir semua, Mbak.
Pertanyaannya apakah seperti ini terus?
Apakah tidak menjadi efek jerah?
Apakah tidak menjadi pembelajaran?
Seorang penegak hukum lagi.
Ini yang kita harus kita sebagai masyarakat itu bagaimana caranya untuk mengerem laju kasus narkotika.
Ini sampai bingung, Mbak.
Ditutup sini, keluar sini, tutup sini, keluar sini.
Kan begitu, Pak?
Oleh karena itu salah satu-satunya jalan ya seperti Malaysia, seperti Singapura.
Hukuman yang cukup keras yang bisa menjadikan efek jerah bagi pelaku tindak pidana.
Artinya di pengadilan tinggi semestinya hasil putusan bandingnya lebih berat ataupun setara ya dengan yang diterima oleh Teddy Minahasa saat ini.
Begitu ya Prof Hipnu ya?
Jadi jangan sampai lebih ringan vonisnya ketika banding.
Akhirnya kalau nanti lebih ringan ini menjadikan suatu problem tersendiri yang di mana dalam kasus narkotika itu kadang-kadang ya bermasalah.
Tidak sesuai dengan ekspektasi.
Itulah yang menjadikan teman-teman NGO, Grana dan sebagainya itu agak sedikit gemes gitu.
Ketika penanganan narkoba pasti ada sesuatu yang menjadi tidak seperti ekspektasi masyarakat.
Oke, oke, terakhir Pak Yusuf, meskipun hukumannya memang lebih ringan ya dari tuntutan jaksa.
Tetapi vonis seumur hidup kepada Teddy Minahasa ini apakah kemudian bisa menjadi peringatan keras bagi personil kepolisian, terutama para petinggi Polri?
Betul. Jadi ini peringatan yang cukup sangat keras, tidak hanya keras, sangat keras.
Agar ini terakhir, tidak ada lagi kasus.
Seperti ini. Tentu sebagai wujud komitmen ketegasan pimpinan Polri dalam hal ini, karena ini sudah dinyatakan terbukti secara sah dan meyakinkan bersalah.
Tentunya ini bisa menjadi landasan bahwa kami mendorong setelah ini segera dilakukan sidang Komisi Kode Etik kepada yang bersangkutan.
Karena yang bersangkutan tidak bisa ditawar-menawar telah mencoreng kredibilitas dan reputasi institusi. Itu yang paling penting.
Soalan vonis dan sebagainya kan itu terkait dengan tuntutan jaksa penuntut umum.
Itu akan melakukan banding. Tapi yang penting kan sudah dinyatakan terbukti secara sah dan meyakinkan.
Kalaupun banding kan tidak merubah terbuktinya.
Kan itu yang paling penting sehingga terbukti secara dan meyakinkan ini menjadi dasar bagi Polri untuk segera menggelar sidang komisi kode etik yang bersangkutan.
Itu yang paling penting, Mbak Rifana, pada saat ini dan beberapa hari ke depan.
Oke, dalam sidang Komisi Kode Etik Kompolnas merekomendasikan agar segera dipecat begitu ya?
Teddy Minahasa dari institusi kepolisian, sama seperti Ferdy Sambo, begitu Pak Yusuf?
Berikan sanksi yang paling berat. Kalau memang ada sanksi yang lebih berat daripada pemberhentian, maka itu diberikan. Ya.
Oke, berarti sanksi yang paling berat adalah pemberhentian tidak dengan hormat PTDH sama seperti Ferdy Sambo ya?
Oke, kita lihat nanti bagaimana ujungnya dari vonis banding yang mungkin diterima oleh Teddy Minahasa.
Dan juga nasibnya Teddy Minahasa di institusi kepolisian yang jelas sidang Komisi Kode Etiknya belum digelar.
Harapannya sanksinya akan yang paling berat, yaitu pemberhentian tidak dengan hormat.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Ada Guru Besar Hukum Pidana Universitas Jenderal Sudirman, Prof. Hibnu Nugroho, dan juga anggota Kompolnas Yusuf Warsim.
Sehat selalu Pak Yusuf dan juga Prof Ibnu.
Sehat, terima kasih.